Di tengah persidangan kasus korupsi KTP elektronik yang menyeret sejumlah nama politisi Senayan,
DPR RI mensosialisasikan revisi Undang-Undang KPK.
DPR membantah menginisiasi revisi Undang-Undang KPK saat kecaman dari masyarakat berdatangan.
Sidang kasus korupsi proyek pengadaan KTP elektronik menyeret sejumlah nama anggota DPR.
KPK tengah menyorot keterlibatan anggota dewan yang diduga menerima dana proyek.
Di sisi lain, DPR gencar mensosialisasikan revisi Undang-Undang KPK di sejumlah universitas ternama.
Badan Keahlian DPR mengaku mendapat perintah dari pimpinan Dewan untuk melakukan sosialisasi ini.
Namun pimpinan Dewan membantah tudingan DPR bermaksud melemahkan KPK.
Enggak, pemerintah mau nggak revisi? Kalau nggak mau tutup buku sudah.
Nggak usah dikembang-kembangkan.
Gitu loh. Ini kan pemerintahnya mau apa tidak?
Kan udah 3 kali rapat konsultasi, maju mundur, maju mundur.
Nggak maunya kan pemerintah di ujung.
Ya tutup, keluarkan dari prolegnas. Gitu.
Jangan yang kena DPR terus.
Katanya yang pengen PDIP sama Golkar, Bang.
PDIP partai penguasa, Jokowi itu PDIP, tanya.
Sikap fraksi DPR setali tiga uang dengan pimpinan.
Fraksi Golkar.
Menilai revisi Undang-Undang KPK belum diperlukan.
Menurut saya nanti saja.
Supaya tidak nambah keributan.
Ada fraksi yang mendekati gitu Pak untuk apa namanya mengajak bersama-sama dari
Soal orang ngajak boleh aja bersama-sama.
Kalau karena ngajak bersama ke jurang kan.
Kita nanti dulu.
Sudah ada komunikasi dari fraksi? Kalau
Sama saya belum.
Fraksi lain itu fraksi yang mana?
Yang minta revisi.
Jurubicara KPK mengkhawatirkan sosialisasi.
Revisi Undang-Undang KPK di beberapa universitas hanya akan melemahkan kewenangan KPK. Rifana Pratiwi, Jakarta.